Kementerian Perhubungan menyatakan tarif taksi online akan disesuaikan.
Melalui peraturan baru pemerintah yang mulai berlaku pada 1 April mendatang.
Akan disahkannya revisi Peraturan Menteri Nomor 32 Tahun 2016 ini.
Menyisakan kekhawatiran di kalangan sopir taksi online.
Dalam revisi Peraturan Menteri No. 32 Tahun 2016.
Ada 11 poin penting yang mengatur soal kendaraan bermotor umum.
Tidak dalam trayek ataupun juga taksi online.
Beberapa poin di antaranya menyebut kendaraan harus melalui uji kir.
Dan STNK berbadan hukum.
Di kota Surabaya, beberapa sopir taksi online mengaku
Tidak berkeberatan dengan regulasi yang baru.
Mereka justru khawatir nantinya plat nomor harus berubah menjadi plat kuning.
Karena berpengaruh terhadap harga mobil.
Sekarang ada isu katanya nek kalau kir itu harus dirubah dengan plat kuning.
Kan juga nggak masuk akal, nggak bisa kita terima kan itu.
Berarti nih plat kuning dari proses pembeliannya aja itu sudah nggak bisa, Pak.
Kita beli mobil, itu mobil pribadi.
Kita beli dengan plafon apa? Plafon mobil mewah kan gitu.
Kalau kita beli untuk plat kuning, itu kan ibaratnya harganya sudah beda.
Dari situ aja sudah nggak bisa.
Itu tidak masalah. Kalau uji kir, SIM-nya harus A ataupun A umum, itu tidak masalah.
Itu memang harus memang seperti itu.
Kalau plat kuning jangan, gitu. Kalau kir nggak masalah.